Bagi dong.
Yang bagi lagi.
Lagi dong.
Abang Pur ada cari apa?
Beta seng sangka Bang Pur ternyata punya ATM lai.
Bukan punya gue, punya Ani.
Kalau belum, kenapa balik lagi?
Ih, kartu ATM aku ketinggalan.
Gue nanya, suara kamu gak jelas.
Cuy, kalau duitnya lagi banyak.
Es dawet teh harganya berapa ya?
Jangan lupa dong, cuy.
Kemurahan.
Ya udah, 6.000.
Ih, jangan plin-plan atuh.
Udah bener 5.000.
Mas Pur, kok ATM aku nggak ada ya?
Kamu terakhir make kapan?
Ketinggalan di ATM kali.
Mana aku harus beli pulsa internet.
Terus aku belum makan dari pagi.
Kamu cari lagi di rumah.
Gue nyari di jalanan, siapa tahu jatuh.
Ih, Mas Pur baik banget deh.

Gitu loh.
mas pur baik banget deh

Puluh.
80, 190.
mas pur baik lagi
mas pur baik masih terkena
Orang.
Iya, Kang, tadi ada lowongan kerja.
Pas saya ke sana, lowongannya udah diisi sama orang.
Apa saya pulang ke Bandung aja ya?
Mana udah seminggu saya nggak ketemu sama Neng Rika.
Jodoh sama rejeki mah gak bakal ke mana-mana.
Saya aja hari ini udah dapat sewa 20 penumpang.
Iya, Kang, jodoh sama rezeki mah gak ke mana-mana.
Tapi susah dapetnya.
Kang, daripada ngedumel, mendingan Kang Amin saya beliin es dawet.
Mau dong cuy, buat kelangsungan hidup aku.
Kamu enak puasa, dapat pahala.
Aku nggak dapet duit kalau kamu puasa.
Ih, bagi dong.
Bet, angkat kaki lu.
Bang Pur ada cari apa?
Beta seng sangka Bang Pur ternyata punya ATM lai.
Bukan punya gue, punya Ani.
Bagi sedikit dah.
Kau nih ya, bagi sedikit dolo.
Aduh, gue mau bagi.
Bagi sedikit saja.
Jan banyak-banyak lai.
Duh, bagaimana lagi? Aduh.
Halo, assalamualaikum, Mi.
Pipih juga sehat.
Hari ini Pipih dapat uang banyak.
Nanti Pipih kirim ya.
Pipih juga kangen sama Mimi.
Mih, muahnya jangan di sini atuh.
Malu ada temen pipih.
Jangan marah atuh, Mi.
Ate lagi di mana?
Kartu ATM aku hilang atuh.
Udah aku cari ke mana mana.
Gak dapet juga.
Kamu ke bank atuh.
Bikin kartu baru.
Sejam juga beres.
Eh, tapi bentar.
Aduh, udah jam 4.
Bank udah tutup.
Yaudah, gini aja.
Kamu telepon banknya.
Besok kamu bikin kartu ATM yang baru.
Ya, berarti baru besok dong.
Sama beli makannya.
Ya udah deh, Ate.
Boleh pinjam HP Bang Udin nggak?
Tapi pulsa aku habis.
Sampai jumpa.